Ya ampun, gue bener-bener lupa sama pembongkaran.
Itu. Gue bahkan lupa tanya ke Mirna tadi. Bu Andin.
Yang mau mindahin makam ini ada di mana ya? Oh, sudah pergi, Mbak. Tadi Ibu Ani. Alhamdulillah. Aduh, deg-degan gue, jantung gue kagak karuan, Din, Din.
Soalnya tadi kata tukang gali makamnya lu kepleset.
Iya, makanya langsung dibawa ke rumah sakit kan.
Oh ya, gimana, Mir? Soal makamnya Nindi udah dipindahin belum?
Ya ampun, gue bener-bener lupa sama pembongkaran itu.
Gue bahkan lupa tanya ke Mirna tadi.
Bu Andin yang mau mindahin makam ini ada di mana ya?
Oh, sudah pergi, Mbak. Tadi Ibu Andin sempat kepleset kakinya, jatuhnya di sana.
Lalu sama suaminya nggak dibawa pergi, Mbak?
Ini kita gimana nih? Mau gali sedalam apa pun juga, jelas-jelas makamnya ini kosong.
Mereka tuh udah ngegali dalam banget.
Astaga, jangan-jangan Mirna sempat bicara sama tukang-tukang itu lagi.
Apa Mirna tahu kalau makam itu kosong?
Nah, terus katanya mereka tuh.
Pak, Bu, sekarang Ibu Andin boleh pindah ke ruang rawat ya.
Ya, sus, makasih.
Sama-sama, Pak.
Iya sayang, aku ceroboh banget deh.
Soalnya tadi tuh emang mual banget.
Terus pas keluar dari rumah sakit tuh aku gak kepikiran sama tas aku.
Yaudah gini aja, nanti besok aku coba.
Ke rumah sakit aku cari.
Mudah-mudahan ada yang nemu terus dititipin, disimpan di sana.
Kalau memang benar tasnya Elsa ketinggalan di rumah sakit Sejahtera.
Mending aku mampir aja ke sana ngecek.
Siapa tahu ada yang nemu dan disimpan di resepsionis.
Gimana rasanya sekarang, Bu Andin?
Sudah jauh lebih baik, udah gak sakit lagi kok, Sus.
Syukur.
Syukurlah kalau gitu saya tinggal dulu ya.
Oh, yang tadi.
Iya kan tukang gali makamnya kan udah.
Gali itu dalam banget.
Terus mereka nyetopin galiannya.
Soalnya kan lu tadi sempet kepleset.
Pak Bos sama lu pergi.
Jadi mereka nggak enak kali buat ngelanjutinnya karena nggak ada pihak keluarga kan.
Gatot udah ngikutin gua dari TPU ke rumah sakit.
Sama-sama. Lu cepet sembuh ya, cepet balik ke rumah.
Sekarang gue pamit pulang dulu.
Ya, Pak Bos, saya pulang dulu ya, Pak.
Permisi Pak Bos.
Jadi gimana ya, Mas?
Aku jadi kepikiran sama makamnya Nindi.
Kalau berhenti lagi nanti kebanjiran lagi dong.
Kan aku masih belum bisa keluar dari sini. Apa mau kamu aja masih lanjutin?
Udah, udah. Nanti biar saya ya.
Saya mau bicara.
Saya mau tanya sama kamu.
Tadi waktu kamu di pemakaman.
Apa yang kamu dengar dari tukang gali makam?
Soal makam Nindi.
Bapak-bapak yang gali makamnya Nindi bilang.
Mereka itu udah gali dalam banget, tapi.
Kerangka jenazahnya tuh nggak ada.
Itu kenapa ya Pak Bos ya?
Apa kerangka jenazahnya hilang?
Kamu dengarkan saya.
Apa pun yang kamu dengar di pemakaman tadi.
Simpan cerita itu untuk diri kamu sendiri.
Jangan sampai orang lain tahu, terutama Andin.
Karena tadi dokter bilang sama saya Andin hampir keguguran.
Karena jatuh di makam.
Saya nggak mau kalau Andin denger cerita ini.
Dan dia bisa keguguran.
Untuk diri kamu sendiri.
Jangan pernah diberitahukan kepada orang lain.
Paham, Pak Bos.
Kalau gitu saya.
Nggak ngasih tau Andin dulu deh.
Saya juga takut.
Kasian banget Andin.
Tiap hamil pasti ada aja masalahnya.
Terima kasih banyak ya.
Yaudah, sekarang kita masuk ruangan ini.
Seharusnya hari ini Andin udah tahu kebenaran soal Nindi.
Demi kondisi kesehatan Andin.
Tolong besok kamu ke Maharatu.
Kamu tolong cek.
Dari sebelum tanggal 21 Februari 2017.
sampai tanggal dua puluh satu februari dua ribu tujuh belas

Karena pada saat itu kan Elsa masih jadi brand ambasador kita.
Barusan saya ketemu sama temen-temennya Roy di Unicorn Band.
Dan informasi yang mereka bilang.
Di tanggal tersebut.
Roy sempat bertemu dengan seorang perempuan.
Mending saya cek sekarang deh.
Ada apa ya, Pak?
Mbak bisa tolong cek jadwal Maharatu 4 tahun yang lalu.
Tepatnya tanggal 21 Februari.
Untuk apa ya, Pak?
Saya mau tahu apa pihak Maharatu ada janji sama Elsa Anindita.
Mantan brand ambasador waktu itu.
Ini perintah dari Pak Al.
Saya coba carikan dulu ya, Pak.
Sebentar ya, Pak.
Pada tanggal itu memang ada janji ketemu dengan Mbak Elsa.
Jam 11 siang.
Untuk fitting baju.
Tapi itu dibatalin, Pak, sama Mbak Elsa.
Halo Mbak Elsa, posisi udah di mana ya, Mbak?
Soalnya ini stylist sama makeup artist udah standby nungguin Mbak.
Kira-kira bisa nggak ya fitting sama tes looknya di reschedule aja?
Soalnya saya ada urusan mendadak.
Untuk jadwal pemotretan kali ini udah mepet banget, Mbak Elsa.
Dan harus kita laksanakan di hari ini, Mbak.
Biar kita nggak mepet dan nggak molor dari pelaksanaan.
Saya ada urusan yang sangat-sangat penting.
Dan itu jauh dari kantor Maharatu.
Dan saya yakin banget ini nggak bisa, Mbak.
Ditunda aja ya besok atau lusa.